Dan bagaimana kesiapan menjelang pertandingan Indonesia versus Thailand?
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Erlangga Wisnuaji di Stadion Utama Gelora Bung Karno, Jakarta.
Angga, timnas Indonesia ini kalah menyakitkan dari Malaysia pada Kamis lalu.
Bagaimana kemudian Anda melihat peluang timnas saat ini melawan Thailand?
Apa strategi yang diterapkan oleh Simon untuk melawan Thailand malam ini? Pada para pengunjung di area Komplek Gelora Bung Karno, kami menghimbau kepada para pengunjung untuk selalu menjaga kebersihan selama berada di dalam area Komplek Gelora Bung Karno. Ya, selamat sore Ferdi. Memang betul sekali 5 hari yang lalu tim nasional senior Indonesia harus kalah menyakitkan 2-3 dari Malaysia. Dan malam nanti ini tim nasional senior Indonesia akan
Piala kedua di kualifikasi Piala Dunia 2022 melawan Thailand. Dan bila kita berbicara mengenai peluang, sebenarnya kalau kita melihat dari rekor pertemuan ini, tim nasional senior Indonesia dan Thailand ini sudah bertemu total 77 kali sejak tahun 1957 dan rekor sebenarnya berpihak kepada tim nasional Thailand di mana Thailand menang 38 kali.
Sementara Indonesia hanya mampu menang 25 kali dan 14 kali sisanya berakhir dengan imbang. Tapi kalau kita lihat di 5 pertandingan terakhir antara Indonesia melawan Thailand ini.
Sebenarnya Indonesia mampu cukup mengimbangi permainan dari tim Thailand.
Ini terbukti dari 5 pertandingan terakhir antara tim nasional Indonesia dan Thailand.
Mampu menang di dua pertandingan, yaitu di Piala AFF 2010 dan Piala AFF 2000.
Di final saat itu di Stadion Pakansari dengan skor 2-1.
Namun Thailand mampu menang 3 kali di Piala AFF 2016 di babak penyisian dan partai final kedua.
Serta di Piala AFF 2018 di babak penyisian dengan menang dengan skor 4.
Namun yang harus diperhatikan tim nasional senior Indonesia pada skuad Thailand nanti adalah.
Thailand mempunyai pemain-pemain bertahan dengan postur yang cukup.
Cukup tinggi. Ini tentunya akan menyulitkan lini depan kita yang diisi oleh penyerang naturalisasi.
Alberto Goncalves, dan umpan-umpan lambung, umpan-umpan direct pass langsung ke Beto ini.
Nampaknya harus sedikit dikurangi dengan lebih banyak bermain umpan pendek dari kaki ke kaki.
Kemudian dari skuad pemain yang dibawa oleh Thailand, memang sebenarnya Thailand memiliki.
Sedikit kendala di lini depan di mana beberapa pemain kuncinya cedera.
Dan untuk melawan pertandingan melawan Indonesia nanti, Thailand hanya membawa satu strikernya.
Yaitu Supachai Jaidet. Tapi Thailand ini skuadnya bisa dibilang cukup lengkap.
Di mana beberapa pemainnya juga mengenyam pengalaman bermain di Liga Jepang.
Seperti Chanatip Songkrasin atau yang dijuluki Messi-nya Thailand dan juga.
Beberapa pemain Thailand ini berasal dari klub-klub lokal yang secara rutin bermain.
Di Liga Champion Asia ini tentunya harus diwaspadai oleh tim nasional senior Indonesia.
Apabila ingin meraih kemenangan. Satu faktor kunci adalah bagaimana pemain-pemain kita dapat mempertahankan stamina. Ini hal yang
Menjadi perhatian saat kita kalah lawan Malaysia 2-3, di mana saat babak pertama.
Di babak pertama Indonesia mampu bermain luar biasa saat melawan Malaysia.
Namun di babak kedua stamina dari pemain-pemain kita begitu kendur, begitu jatuh.
Hingga akhirnya harus kebobolan 2 gol dan kalah 3-2. Dan juga Simon McMenemy harus
Memperhatikan bagaimana pemain-pemain kita transisi dari menyerang ke bertahan.
Karena pemain Thailand juga dikenal mempunyai kecepatan yang di atas rata-rata.
Seperti apa antusiasme dari
Para pendukung timnas ini? Kalau kita kemarin di kontra Malaysia cukup ramai.
Pendukung timnas bahkan ada bentrok kecil-kecilan begitu di sana.
Apakah juga pengamanan akan diperketat dibanding kontra Malaysia kemarin?
Nah, ini mungkin ada sesuatu yang berbeda dibanding dengan 5 hari yang lalu.
Di Stadion Utama Gelora Bung Karno saat Indonesia melawan Malaysia.
Kalau sekitar 5.30, 5 hari yang lalu ini suasana di Stadion Utama Gelora Bung Karno ini sudah penuh.
Oleh pendukung tim nasional Indonesia yang akan masuk ke area stadion.
Namun suasana berbeda terjadi sore ini.
Di mana hingga 2 jam jelang setengah enam, 2 jam jelang kick off ini.
Suasana di Stadion Utama Gelora Bung Karno masih bisa dibilang relatif cukup sepi.
Dari pendukung timnas yang akan menonton pertandingan malam nanti.
Ini juga didukung dari data yang kami dapat dari PSSI.
Di mana dari 60.000 lebih tiket yang dijual untuk pertandingan melawan Thailand nanti.
Hanya sekitar 12.000 tiket yang terjual.
Tapi yang menarik adalah mungkin pada saat pertandingan lawan Malaysia 5 hari yang lalu.
Tensi dan rivalitas antara Indonesia dan Malaysia ini begitu tinggi.
Sehingga sempat terjadi seperti kata Anda tadi.
Bentrok kecil-kecilan di tribun away penonton di Stadion Utama Gelora Bung Karno.
Kalau di atmosfer pertandingan antara Indonesia dan Thailand ini.
Agak sedikit lebih bersahabat.
Ini terbukti bahwa tadi saya sempat bertemu dengan serombongan kecil supporter Thailand.
Yang bisa dengan cukup.
Tenang melenggang di Stadion Utama Gelora Bung Karno.
Bahkan sempat berfoto-foto dengan sesama.
Dengan supporter tim nasional senior Indonesia.
Ini tentunya harapan kita bahwa keributan yang terjadi saat melawan Malaysia kemarin.
Tidak terulang lagi di pertandingan malam nanti saat melawan Thailand.
Dan harapan kita semoga tim nasional senior Indonesia dapat mencuri poin.
Atau bahkan meraih kemenangan saat melawan Thailand nanti malam, Ferdi.
Harapan saya, harapan kita semua agar timnas bisa meraih kemenangan.
Dan sportivitas tetap dijunjung tinggi.
Terima kasih Erlangga Wisnuaji dari Stadion Utama Gelora Bung Karno, Jakarta.